Tim nasional Indonesia menahan imbang Palestina dalam pertandingan FIFA Matchday di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Pelatih Shin Tae-yong menilai hasil ini cukup positif bagi skuad Garuda untuk menghadapi pertandingan selanjutnya melawan tim nomor satu dunia, Argentina.
Dalam pertandingan Rabu malam, Timnas Indonesia sanggup memberikan perlawanan sengit yang berakhir imbang tanpa gol.
Pertandingan ini diwarnai debut gemilang dua pemain naturalisasi, penyerang 20 tahun Rafael Struick dan gelandang 19 tahun Ivar Jenner.
Secara keseluruhan, Shin Tae-yong mengaku puas dengan hasil imbang ini dan berjanji skuad Merah Putih akan bermain lebih bagus saat menghadapi Argentina di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, 19 Juni nanti.
Namun pelatih asal Korea Selatan itu mengaku tidak mematok target menang saat menghadapi skuad La Albiceleste nanti.
Yang terpenting para pemain mengeluarkan kemampuan terbaik di lapangan.